Jak. Lo harus cari dulu yang punya.
Kalau uang dolar biasanya orang bule tuh yang punya, Mas.
Assalamualaikum, Mbak Tati.
Waalaikumsalam, Mbak Surti.
Mbak Tati sama emak lagi ada pesanan kue.
Saya boleh bantu-bantu ndak?
Tadi emak bilang gak ada pesanan kue.
Mbak Surti kata siapa?
Mas Pur langsung meluncur ke rumah.
Bu Nur dari pasar.
Habis belanja banyak, Bu Nur.
Iya, ada pesenan.
Mau Surti bantu ndak, Bu?
Indak usah, pesenannya sedikit.
Emang di kampung sini ada orang bule?
Enggak, Jak. Emangnya kenapa?
Gue lagi nyari yang punya duit ini.
Pok, kenapa saya belum ditelepon ya?
Apa jangan-jangan saya nggak diterima kerja?
Yah, udah nasib lu kali.
Ada telepon dari kantor.
Alhamdulillah angkat, Mi.
Alhamdulillah, saya dipanggil interview.
Bisa meren doain saya biar keterima.
Amin.
Kenapa?
Kalau kita makan siang dulu boleh tidak?
Kamu dari mana, cuy?
Habis dari travel, nganterin bapak saya pulang.
Aku kecewa bapak kamu pulang, cuy.
Udah bang, nuker duitnya.
Belum, abang lagi nyari bule.
Terus kata Deddy.
Mesti nyari yang punyanya dulu.
Terus ketemu nggak?
Berarti duitnya buat kita, Bang.
Mak, Tati mau nanya, Bang Ojak kan nemu duit. Terus Bang Ojak udah nyari ke mana-mana yang punya tuh duit, tapi nggak nemu.
Boleh nggak, Mak, kalau duitnya dipakai buat modal bikin kue, Mak?
Kalau duit boleh nemu, bukan hak lo. Kagak boleh dipakai, kudu dibalikin.
Kata emak bukan hak kita, Bang. Nggak boleh dipakai.
Mana ya? Lu udah biarin abang yang ngurus. Lu mau ke mana nih?
Mau ke rumah emak. Kemarin pagi emak bilang kalau nggak ada pesanan kue. Terus kemarin pagi juga Mbak Surti bilang kalau emak ada pesanan kue.
Tati jadi bingung.
Minta maaf buat apa?
Kalau dia nggak sempat pamit sama kamu. Terus kalau dia punya salah-salah sama kamu selama dia di sini.
Bapak kamu mah gak pernah punya salah. Kan dia selalu beli es dawet aku, cuy.
Yang harusnya minta maaf.
Kamu kan gak pernah beli es dawet aku, cuy.
rawa bebek empat belas bang
Bang. Duh, itu mah jauh, Mbak.
Yaudah, nggak apa-apa.
Kata Mbak Surti mah ada pesanan kue.
Surti kata siapa?
Oh, seperti itu.
Apaan sih, Obet?
Sayang maaf, beta cuma bercanda saja.
Oh, jadi ada temen emak yang mau datang.
Iya, udah lu pulang sono dah.
Tati bete, Mak.
Di rumah gak ada kerjaan.
Ya ngapain kek?
Ini abang baru saja keluar dari bandara.
Belum sempat mampir.
Abang masih capek.
Mau istirahat dulu di rumah ya.
Insya Allah besok abang ke rumahmu.
Oke ya, sampai besok ya.
semua kakak jadi datang

Kagak jadi dateng.
ya harang mudah
belum ga film